Demikian mungkin yang bisa kami sampaikan.
Semua tutup dan mereka pastinya kelaparan.
Sapi sudah siap, kita lanjut.
Er is geen leven zonder liefde, yang memiliki arti tiada kehidupan tanpa kasih sayang.